Aku akan ngelakuin apa pun yang papa mau sekarang.
Aku mau nerusin kuliah ekonomiku lagi.
Aku mau belajar sama papa untuk ngurus perusahaan seperti yang selama ini papa mau.
Kamu pikir Papa percaya dengan kebohongan kamu itu?
Papa tahu. Sengaja kamu ingin berbuat baik seperti ini. Karena apa?
Fasilitas ingin kamu dapatkan lagi.
Tidak mungkin. Tidak semudah itu Papa percaya sama kamu.
Jangan gitu dong, Pa. Kasih kesempatan sekali aja sama.
Aku punya anak sama Haris.
Kalau benar anak kamu itu anaknya Haris.
Kamu bawa dia ke sini. Kita lakukan tes DNA.
Kalau sudah ada buktinya, baru saya akan percaya apakah dia anaknya Haris atau bukan.
Mas, Mas berhenti mobilnya, Mas.
Mas, turunin aku, Mas. Mas Arman.
Kamu harus nikah sama aku.
Papa, lagian mama ngotot banget sih ngapain jemput Tanti?
Kalau emang dia nggak mau datang, ya udah biarin aja, Ma. Kita hargain keputusan dia.
Kalau bisa batalin, batalin aja.
Aku diculik, Tante.
Kamu yang rusakin baju pengantinnya.
Tante, di
Sini tuh siapa?
Pergi kamu. Mbak. Aduh, tolong diusir orang ini.
Tapi gimana sekarang dengan Tanti?
Baju pengantin dia udah rusak.
Tapi pernikahan ini nggak boleh ditunda.
Aku udah berusaha untuk datang ke sini.
Iya, Ri. Aku percaya kok kamu gak mungkin ngelakuin itu.
Kenapa dia selalu aja nyalahin Riri?
Biar aku aja yang ngomong sama mama.
Udah, gak usah ditambahin.
Mungkin dia lagi kalut karena kekacauan ini.
Ntar juga baik-baik lagi.
Mama udah telepon butik langganan mama kok.
Gaunnya lagi menuju ke sini.
Itu diantar.
Pernikahannya bisa tetap berlangsung.
Kenapa pernikahan ini gak batal aja sih?
Ri, sebentar lagi kamu akan menjadi milik Andi.
Dan aku akan jadi milik perempuan lain.
Kita berada dalam penjara masing-masing, Ri.
Hati kita tidak pernah berhenti mencintai.
Tapi raga kita tidak mungkin bisa bersatu lagi.
Haris, ini adalah saat paling memilukan dalam hidupku.
Melihat kamu, pria yang kucintai, bersanding dengan wanita lain di hadapanku.
Aku benar-benar gak menyangka.
Akhirnya aku harus menikah dengan Tanti.
Inilah akhir kisah kita, Riz.
Kamu akan segera menikahi perempuan yang tidak pernah kamu cintai.
Begitupun dengan aku.
Baik kalau.
Begitu saya akan mulai sekarang.
Hari ini saya selaku wali nikah dari Tanti.
Karena orang tuanya sudah meninggal.
Sementara saudara laki-lakinya tidak ada yang bisa jadi wali nasabnya.
saudara laki lakinya tidak ada yang bisa jadi wali nasabnya

haris sudah siap
saudara haris bin subandi

Dan kawinnya Tanti binti Surya Dilaga dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Bagaimana para saksi?
Kamu terharu banget ya sama keadaan ini.
Haris sedikit pun tidak menunjukkan kebahagiaan.
Dia benar-benar tidak menginginkan pernikahan ini.
Giliran saudara Andi yang akan menikah.
Sesungguhnya aku gak kuat menyaksikan ini semua.
Kamu pasti tersiksa menyaksikan perempuan yang kamu cintai menikah dengan laki-laki lain.
saya akan menikah denganmu
Seiring berjalannya hari.
Dalam pernikahan kita.
Aku bisa membuatmu melupakan Riri.
Dan kamu mulai mencintai aku.
Saya terima nikah dan kawinnya Riri binti Arianto dengan mas kawin tersebut dibayar tunai.
Bagaimana para saksi?
Akhirnya kita bisa menikah.

Dan aku harap kamu juga punya perasaan yang sama.

Dengan kebahagiaan ini.
Kedua anakku menikah sesuai rencana.
Gue emang gak bisa mencegah lo menikah sama perempuan itu.
Lo gak akan pernah bahagia.
Gue gak akan biarin kalian bahagia.
gue mau berbicara sama lo
Masalah Riri sudah selesai.
Sekarang kita masih punya masalah satu lagi.
Kamu bikin malu keluarga tau gak?
Pakai menculik segala.
Dengerin dulu dong alasannya.
Kita kan bisa bicarain baik-baik.
Mana mungkin bisa diajak.
Bicara baik-baik tau.
Kamu dengar ya?
Kalau kamu tidak senang tinggal di rumah ini.
Silahkan keluar dari rumah ini.
Untung Tanti tidak ngelapor polisi.
Kalau dia ngelapor ke polisi,
Hancur hidup kamu.
Aku akan ngelakuin apa pun yang papa mau sekarang.
Aku mau belajar sama papa untuk ngurus perusahaan.
Seperti yang selama ini papa mau.
Kamu pikir Papa percaya dengan kebohongan kamu itu?
Sengaja kamu ingin berbuat baik seperti ini.
Fasilitas ingin kamu dapatkan lagi.
Tidak semudah itu Papa percaya sama kamu.
Jangan gitu dong, Pa.
Kasih kesempatan sekali aja sama Arman.
Papa akan berikan kamu lagi satu kesempatan.
Dan terakhir, tidak ada kesempatan yang kedua.
Dengan gue berdamai sama papa.
Gue akan gunain uang dan kekuasaan itu buat hancurin Haris.
Dan merebut Tanti dari tangannya.
Mama senang sekali.
Mulai sekarang rumah Mama akan jadi ramai dengan kehadiran menantu-menantu Mama.
Mama hanya menatap Tanti.
Seakan-akan cuma dia menantunya.